Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Sejumlah taksi yang kerap mangkal di Terminal Purabaya, Sidoarjo.
Kamis siang dirazia petugas Dinas Perhubungan Surabaya.
Agar jera, ban mobil taksi terpaksa dikempesi dan disita oleh petugas.
Satu persatu kendaraan yang diparkir di pintu masuk Terminal Purabaya.
Dirazia petugas Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Begitu mengetahui tidak ada pengemudinya, ban mobil langsung dikempesi petugas.
Petugas juga mengusir sejumlah taksi baik online maupun konvensional.
Yang ketahuan manggal dan melanggar rambu lalu lintas.
Sebuah taksi konvensional terpaksa diamankan karena pengemudinya melawan saat hendak diperiksa.
Razia taksi ini dilakukan karena para pengemudi taksi kini semakin tidak disiplin.
Dan seenaknya parkir sembarangan.
Kondisi ini membuat arus lalu lintas di Terminal Purabaya kacau.
Kerap menimbulkan kemacetan.
Terutama sasarannya adalah kepada taksi online dan taksi resmi.
Di mana taksi online banyak yang kita kempesi bannya.
Untuk sementara, kemudian yang taksi resmi kita karena melanggar rambu-rambu larangan kita tilang.
Razia taksi ini akan terus digelar petugas Dishub.
Selain untuk memberi kenyamanan bagi para penumpang.
Juga untuk kelancaran arus lalu lintas.